Morning. Weekend Getaway kali ini saya bareng sama Mita jalan-jalan ke kawasan.
Lembang, Kabupaten Bandung Barat nih pemirsa. Lux Gravity jadi lokasi pertama kami.
Yes, di tempat ini kita meluncur memanfaatkan gaya gravitasi di lereng Gunung Batu dengan
Kendaraan tanpa mesin. Eits, tapi masih ada remnya kok dan dipastikan aman. Ya, di
Safety-nya kita ada helm untuk yang dipakai siap pengunjung. Jadi kita pastikan mereka wajib.
Pakai helm. Kemudian kita juga ada alas helmnya biar keringat tidak bercampur ya, seperti itu. Sebagai pandemi, karena pandemi kan gitu. Kemudian nanti setelah siap nanti naik-naik ke unitnya, nanti ada.
Buat pemanasan, kami coba kendaraan jenis luge. Cara mengendarainya terbilang cukup mudah. Kalau
Mau jalan, kita tinggal majuin stangnya aja. Tapi kalau mau berhenti, stangnya tinggal kita tarik ke
Saking amannya, kita bisa berboncengan dengan anak, bahkan hewan peliharaan. Usia minimal 8.
Tahun, apalagi udah biasa setir sepeda sendiri, udah bisa loh nyetir sendiri.
Sensasi menyusuri lintasan sepanjang 1 km ini benar-benar menyenangkan.
Apalagi kalau udah ngebut dan banyak halang rintang.
Masih ada level berikutnya katanya. Cuma beda di kendaraannya aja gitu. Iya. Kayaknya kita harus coba deh yang selanjutnya. Bener.
Ini kan berasa kayak gampang ya ternyata. Ternyata. Kita coba yang kedua dan ketiga seperti apa levelnya.
Untuk GoCar dan juga Trans.
Sekarang saya naik Gravity Drift Trike. Bentuknya seperti sepeda BMX tanpa pedal dengan dudukan yang
Dimodifikasi. Jujur, ini lebih bisa ngebut dan super leluasa buat berbelok. Kalau saya naik.
Gravity Gokart. Sesuai namanya, ini gokart modifikasi dengan sistem pengeremannya ada di
Rem tangan sebelah kanan.
Kendaraan kedua ini jauh lebih seru dari yang pertama. Karena selain melaju lebih kencang dan drift skill, kita dilatih di lereng yang berkelok.
Duh, nanggung, dikit lagi finish nih. Main sambil hujan-hujanan justru lebih seru loh.
Ayo, kebut Mita. Udah maksimal.
Sesampai di lokasi, kami disambut burung merpati putih jinak.
Konsep kebun binatangnya beda, lebih instagramable.
Kita konsepnya itu modern zoo ya, Bavarian punya.
Jadi pasti kandang-kandangnya itu kita banyak yang warna-warni.
Udah gitu kita nggak bikin seperti kotak cats gitu, tapi kita cuma hanya setengah.
Biar orang dengan mudah melihat, oh ini binatangnya seperti ini.
Jadi lebih jelas gitu untuk edukasinya.
Ada beragam hewan yang tinggal di lahan seluas 7 hektare ini.
Dari yang sering kita lihat, sampai yang diklaim jarang ada di kebun binatang lain.
Seperti flamingo, kapibara, dan brown hyena.
Di Lembang Park and Zoo ini kan cukup luas ya.
Jadi kita hemat tenaga dulu untuk keliling-keliling.
Tujuannya kita tuh mau ke Big Bird Aviary.
Jadi ada satu kandang besar isinya burung semua.
Dan kita bisa kasih makan, bahkan ngelihat langsung nih burung-burung hidup yang seperti di habitat aslinya.
Yuk, kita langsung meluncur ke sana. Aku udah nggak sabar.
Big Bird Aviary ini salah satu spot favorit loh.
Di sini ada ratusan ekor burung dari berbagai jenis kakatua dan nuri.
Dibiarkan bebas berinteraksi tanpa sekat dengan pengunjung.
Jangan kaget kalau tiba-tiba ada burung terbang dan hinggap di bahu atau tangan kita.
Mungkin karena mereka tahu ya, semua pengunjung masuk sambil bawa kuaci favorit.
Kira-kira berani nggak ya?
Wah, awalnya sih masih senyum-senyum aja.
Semangat untuk ngasih makan harimau-harimau ini.
Wadaw, suaranya menggelegar. Masih ada lagi tapi.
Sabar ya, lapar banget kamu.
Meski kita dibatasi jeruji besi dan dipantau pawang harimau, tetap aja ya menegangkan sih.
Kok ngos-ngosan sih?
karena kita digugurin apa apa
nanti kita akan mencoba

Ngapain?
Berikutnya, giliran ketemu Della dan Cindy nih.
Duo gajah Sumatera yang senang bergaya dan menyapa pengunjung.
Nih, melon buat kamu.
Ini berarti gajah Sumatera ya, Mas ya?
Gajah Sumatera yang bobotnya bisa mencapai 6 ton.
Selain melihat-lihat hewan, juga ada atraksi show edukasi satwa yang hadir setiap weekend pukul 11 dan setengah 4 sore.
Ya, hewan mulai dari anjing, burung makau, binturong, lutung Jawa, kera, ular hingga burung pemangsa bergiliran keluar ke hadapan penonton.
Pengunjung jadi makin tahu karakteristik masing-masing hewan.
Ya, kami pun mendapat banyak ilmu baru soal satwa.
Plus mengingatkan kita buat menjaga kelestarian lingkungan.
Seharian jalan-jalan, saatnya kita makan.
Masih di area kebun binatang, kita bisa pilih mau makan lalu elus-elus puluhan kucing manja jenis Persia.
Di Neo Cat Cafe atau makan sambil dipantau harimau.
Oke, jadi untuk makan siang saya sama Mita pilih tempat ini.
Ini bentuknya semi outdoor, terus ada dua area. Kita bisa lihat juga harimau.
Mie ayam geprek, nasi capcay goreng, jus, dan milkshake stroberi sukses mengisi perut kami.
Pokoknya menyenangkan deh ya.
Ajak aku dong di Bandung jalan-jalan lagi.
Kalau mau kulineran, tempat wisata alam di Bandung banyak, makanya ntar ke Bandung lagi ya.
Oke, kalau begitu kalau sekarang kita pamit dulu nih di Weekend Getaway kali ini.
Sampai ketemu lagi di Weekend Getaway berikutnya.
Dah, makan dulu.